Sekali nggak ngomong apa-apa lagi dalam hati. Mel beneran nyesel gak ya? Maaf ya Mel, bukannya gue gak percaya sama penyesalan lo.
Tapi sumpah ini bukan lo, Mel. Gue gak pernah lihat lo kayak gini.
Ya bener dong pacar, sejak kapan sih gue bohongin lo? Gak pernah kan?
Iya sih, nggak pernah. Mulut ember doang.
Tapi Tak, setelah gue pikir-pikir lagi, kayaknya udah saatnya deh gue kenalin lo sama bokap nyokap gue.
Beneran kelar nih hidup gua.
Apa gue jujur aja kali ya ke Citra kalau gue nggak sengaja nuduh bokapnya penipu?
Tapi kalau gue jujur.
Citra nanti pasti marah dong ke gue. Terus dia bakal mutusin gue.
Cuma kalau gue gak jujur, bokapnya pasti emosi lagi ke gue.
Kalau sampai dia tahu ternyata gue pacarnya Citra.
Kok lo malah bengong sih? Oh.
Kayaknya jangan sekarang deh ketemu bokap nyokap lu. Soalnya buat ketemu bokap nyokap lu, tapi nanti gue janji deh.
Kalau gue udah siap, gue bakal temuin mereka.
Kenapa sih lo, Tak? Aneh banget.
Lihat Putri sama Mel.
Lo tau sendiri kan sikap Mel selama ini ke Putri kayak gimana.
Siapa yang diem sih?
Gue lagi mengawasi.
Iya. Kok lo bisa senyantai itu? Emangnya lo mau?
Kalau Putri disakitin lagi sama Mel.
Eh, kulkas, lu tuh gak usah sotoy ya.
Gue tuh gak nyantai, gue lagi ngawasin mereka berdua.
Dan asal lo tahu, gue di sini karena pacar gue yang minta.
Gue mau ngawasin Mel, biar dia gak macem-macem lagi.
Iya, nggak butuh.
lo bisa cabut
Karena ada gue yang ngawasin mereka.
Lo lihat aja, gue gak akan biarin Mel apa-apain Putri.
Gue sahabatnya Putri, jadi gue punya hak yang sama buat jagain Putri.
Tapi sekarang ada pacarnya Putri yang lagi ngawasin dia.
Jadi sekarang ngejagain Putri itu tanggung jawab gue.
Lo mendingan pergi deh, cari kegiatan lain.

putri tolong aku
Mungkin lo bingung, bahkan curiga kenapa gue bisa berubah kayak gini.
Tapi apa salahnya kan kalau gue mau memperbaiki semua kelakuan gue ke lo sama ibu.
Sorry banget ya kalau misalnya gue manggil ibu lo dengan panggilan ibu.
Soalnya nyokap lo tuh baik banget. Dan gue merasa kayak gue udah nemuin sosok ibu yang selama ini gue cari.
Ya emang dari dulu gue gak bolehin daddy gue untuk deket sama siapa pun.
Karena ya emang dari lahir gue udah terbiasa hidup sendiri tanpa nyokap.
Ya, Daddy gue emang dari dulu selalu maksa gue untuk lebih kenal sama nyokap lo, tapi gue selalu nolak.
Dan setelah gue ngobrol sama ibu lo, ternyata bener yang dikata Daddy.
Ibu lo tuh bener-bener baik banget.
Lo beruntung ya punya nyokap kayak Bu Nawang.
Jadi lo habis ketemu nyokap gue? Tapi lo gak ngomong macem-macem kan sama nyokap gue?
Gue cuma mau ibu lo sama daddy gue bersatu lagi.
Lo mau kan?
Diajak kerjasama untuk menyatukan.
Deddy sama ibu.
Kenapa gue masih belum yakin ya sama penyesalan Mel?
Apa karena gue tahu kalau dia benci banget sama gue selama ini?
Gue tunggu ah suara hatinya, karena suara hati gak mungkin bisa bohong.
Mel beneran nyesel gak ya?
Bukannya gue gak percaya sama penyesalan lo.
Tapi sumpah ini bukan lo, Mel.
Gue gak pernah lihat lo kayak gini.
Biar waktu yang jawab keraguan lo ke gue ya.
Ya, gue denger lo sama pangeran udah jadian ya?
Gak apa-apa kok, gue udah ikhlas.
Karena gue tahu cinta itu emang gak bisa dipaksain.
Lo minta maaf buat apa?
Yang ada yang gue yang minta maaf.
Justru gue yang merasa bersalah karena.
Pernah mau pisahin lo sama.
Karena ya emang ternyata.
Putri diciptakan untuk pangeran.
Gue jadi merasa bersalah.
Karena gue gak percaya kalau Mel beneran mau berubah.
Lo punya rencana apa ke Putri?
Si kulkas ngapain sih masih sok jadi hero depan usus goreng?
Gue gak akan ngebiarin kulkas caper depan usus goreng.
Goreng.

Kalau lo sampai berani gangguin Putri Usus Goreng.
gue gak akan tinggal diem
Lo beruntung banget ya.
Mau berubah jadi orang baik.
Aja gak ada yang percaya.
Karena kalian berdua.
Gue jadi sadar artinya ketulusan.
baik gitu ya
saing gel lari juga
biasa kalau jadi mereka ko hen